Dan saya tertarik dengan kren tertua yang telah beroperasi sejak 19.
Domba yang berduel ini akan berhadapan di tengah lapangan sambil mengarahkan tanduknya.
Oke, semangat yuk biar jadi tikar.
Nah, kalimat berhenti itu yang saya katakan itu deadlock kan gitu kan.
Meski pandan duri juga dikenal sebagai pandan laut.
Untuk salah seorang dari yang paling hina ini.
Berarti itu lu 2016 posisi belum di Satya Wacana ya? Baru mau lulus ya?
Satu, tadi kita sepakat bahwa NFT adalah part of collecting item gitu ya.
Maksudnya faktor eksternal juga, sponsor agak susah juga atau gimana?
Ia sama dengan seorang yang mendirikan rumah.
Di Gresik mereka batal ngirim tim putri.
Yang biasa digunakan sebagai wadah nasi uduk, tum untuk makanan semi berkuah seperti pepes ikan.
Apalagi nanti seiring vaksinasinya dipercepat.
Setelah dicampur susu, adonan diuleni sampai halus.